Indonesia tanah airku.
Calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo berbicara soal hasil survei internal di Jawa Tengah.
Jokowi mengungkapkan elektabilitasnya bersama Maruf Amin sempat turun.
4 minggu yang lalu di Jawa Tengah ini turun 2%.
Elektabilitasnya turun 2%.
Tetapi setelah saya undang tim kita ke Jakarta, sekarang sudah.
Saya titip apa adanya bahwa dalam 2 bulan ini sangat menentukan sekali.
Ke mana arah negara ke depan ini akan kita bawa.
Sehingga sekali lagi saya sangat menghargai kerja keras.
Dukungan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, utamanya di Jawa Tengah.
Namun hal ini ditangkapi oleh pihak oposisi.
Dikutip dari cnnindonesia.
Jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Ferry Juliantono mengklaim.
Elektabilitas pasangan nomor urut 02 naik 4% di Jawa Tengah.
Atas dasar itu, Ferry mengatakan tidak percaya jika elektabilitas Jokowi Maruf hanya turun 2%.
Sementara itu, Ketua DPP PDIP Puan Maharani optimistis Jawa Tengah.
Akan tetap menjadi lumbung suara Partai Banteng Moncong Putih.
Meski oposisi mencoba merebut suara.
Puan mengimbau seluruh kader bekerja keras memenangkan Jokowi Ma'ruf dan PDIP di kandang banteng.
Soliditas partai PDI Perjuangan yang ada di Jawa Tengah khususnya.
Bisa terlihat dan didukung oleh kaum muda milenial yang ada di Jawa Tengah.
Insya Allah Jawa Tengah tetap akan menjadi lumbung banteng yang ada di Indonesia.
Sebelumnya, Prabowo Subianto Sandiaga Uno memindahkan markas pemenangannya ke Jawa Tengah.
Langkah ini sebagai strategi pihak Prabowo Sandi untuk meraih suara.
Lebih banyak dalam Pilpres 2019 di basis PDIP itu.